Kalian bakalan batal.
Karena nggak mungkin ada sponsor.
Yang mau biayain acara kalian dalam waktu dekat.
Gue bakal bantu kalian.
Ini surat kerja kamu dan.
Job desk selama di sini.
Terima kasih, Pak.
Saya lihat di CV kamu ternyata banyak sekali pengalaman sebagai perawat.
Pasti kamu sudah tahu SOP yang ada di rumah sakit.
Terima kasih, Pak.
Saya yakin kamu bisa cepat beradaptasi di rumah sakit ini.
Terima kasih banyak, Pak.
Sekarang kamu bisa langsung kerja.
Terima kasih ya, Pak.
Kenapa Mas Arman ada di sini ya?
Apa dia ngikutin aku?
Mas, sebaiknya Mas Arman jangan deketin aku lagi ya.
Aku gak mau ngecewain perasaan Mas.
Kasih aku alasan kenapa aku harus kecewa.
Karena aku sudah punya pacar.
pasang perasaan perasaan
nah jangan lagi
tidak jangan lagi
Aku boleh kenal dong sama pacar kamu?
Aku pengen tahu pacar kamu itu baik dan bertanggung jawab nggak buat kamu.
tidak apa apa kan
Hidup ini begitu ironis.
Kamu gak tahu kan?
Kalau sebenarnya cowok yang aku cintai malah pacaran sama adik kamu sendiri.
Siapa lo berani ikut campur urusan kita?
Kamu ikutin mobil aku, kita pergi dari
Tadi ada urusan mendadak.

Ke perusahaan keluarga gue bawa materi acaranya.
Biar orang kantor tahu apa aja acaranya.
Kita nggak akan datang ke kantor perusahaan lo.
Kita nggak butuh bantuan dari lo, oke?
Kalau gitu siap-siap aja acara kalian bakalan batal.
Karena nggak mungkin ada sponsor.
Yang mau biayain acara kalian dalam waktu dekat.
Gue bakal bantu kalian.